Selain menjadi momen untuk bersilaturahmi, libur Lebaran juga dimanfaatkan banyak orang untuk bertamasya bersama keluarga ke tempat-tempat wisata.
Bandung merupakan salah satu kawasan yang memiliki banyak objek wisata.
Salah satunya di kawasan Ciwidey, Bandung Selatan ini.
Di sini anak-anak bermain sambil memberi makan dan berfoto dengan hewan-hewan yang ada di sini.
Sangat riang sekali sama keluarga, sangat menikmatilah suasana di hari ini.
Gitu. Keliling-keliling, di situ ada domba, kelinci, sama ini burung hantu, sama sugar glider dan iguana.
Rumah berwarna pink ini juga menjadi magnet bagi pelancong.
Sementara untuk masuk ke kawasan wisata ini, Anda perlu membayar tiket.
Rp25.000.

Dari Bandung Selatan, kita bergeser ke Bandung Barat.
Salah satu lokasi yang dipadati wisatawan adalah wisata alam Gunung Tangkuban Parahu.
Yang terletak di perbatasan Kabupaten Subang dan Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Udara yang sejuk dan pemandangan kawah adalah suguhan alam yang dicari oleh wisatawan.
Dulu sama sekarang.
yang bedanya jauh lebih
Jauh.
Kan masih belum ada pagarnya, sekarang udah ada pagar.
Terus itu ada musolahnya di sini.
Selain menikmati keindahan alam, para pengunjung juga bisa berwisata.
Sambil berbelanja aneka cenderamata serta mencicipi jagung bakar.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.